Akibat fondasi tergerus longsor, sebanyak 3 rumah ambruk.
Peristiwa yang terjadi di Kota Depok ini membuat warga sekitar panik.
Video amatir warga merekam detik-detik saat longsor di tepi kali.
Terjadi di Kampung Sugutamu, Kecamatan Sukmajaya.
Satu bangunan habis tergerus longsor, sedangkan dua lainnya rusak parah.
Longsor juga mengakibatkan turap sepanjang 20 meter ambruk.
Diduga longsor terjadi akibat tanah terkikis aliran kali usai curah hujan tinggi.